Selamat pagi, Mas Randy.
Gimana, Mas? Semuanya aman kan?
Nah, fotografer kemarin kan kebanjiran, Mas Randy.
Jadi dia masih ngurusin kebanjirannya, Mas Randy?
Terus gimana dong?
Mas Randy tenang aja. Saya sudah siapkan gantinya kok.
Kualitasnya juga bagus kok dari yang sebelumnya.
Oh gitu ya.
Aku tanya Rena langsung deh.
Pakai tasnya dulu. Nah.
Kita tunggu Oma ya.
Dah, masuk. Ayo.
Sekolah yang pinter ya.
Miss Erina belum sampai.
Kamu keluar kelas, sayang?
Aku takut di dalam kelas lagi ada yang berantem.
Yang berantem Tony sama.
Oke, aduh, Miss Ernie belum datang.
Coba ya Tante bujuk mereka biar baikan ya.
Ibu Rosa, maaf saya boleh izin masuk?
Ya boleh, boleh silakan.
Tante.
makasih mbak jess
Aku duluan, aku duluan, aku duluan, aku duluan. Stop, stop, stop, stop, stop.
Aduh, aduh, sayang, kenapa berantem, Nak?
Hah, kenapa berantemnya?
Mir, moga-moga Jessy bisa meredakan itu ya.
Anak yang lagi pada berantem.
Soalnya kayaknya Mbak Jessi kalau sama anak kecil kan cepet akrab.
Ibu mending duduk.
Dia mukul aku, Tante.
Abisnya dia nggak mau gantian mainannya.
Aduh, aduh, udah, sekarang tenang ya.
Ini lepas dulu sebentar ya.
Miss kalian pasti ngajarin untuk saling berbagi kan?
Jadi kalau mau mainan daripada rebutan mendingan main sama-sama aja.
Kan mainan cuma satu, jadi bareng-bareng.
Terus kamu lebih gede kan?
Darren ya namanya ya?
Jangan sayang, mukul tuh gak baik.
Gimana? Hatinya udah enak belum?
Baikan yuk, baikan yuk.
Gak baik tau marah-marah.
Iya, aku juga.
Hore, mereka baikan.
Bagus, udah baikan.
Oke, main bareng.
Bisnya belum datang ya?
Gimana kalau misalkan Tante Jessie ajak kalian main dulu sambil nunggu Miss datang?
Ya udah, gini deh, yuk duduk di bangkunya masing-masing.
Juga sama Joanna.
Tapi yang bagus, yang unik, yang berkarakter gitu deh.
Kalian mau kasih ukir-ukiran, pokoknya sesuai kreasi kalian aja gimana.
Nah, nanti siapa yang paling bagus?
Kalau Tante Jessica ke sini lagi,
Tante Jessica bakal kasih hadiah.
Yuk. Ya udah Kak, kalau gitu kita pamit pergi dulu ya, Kak.
Ya udah, hati-hati ya.
Semoga kali ini fotonya nggak gagal dan yang penting lancar, ya.
Ya, biasalah dia masih tiduran jam segini.
Yaudah, titipin salam ya buat Bro Angga.
Eh, yaudah kalau gitu kalian good luck ya.
Semoga lancar fotonya dan pokoknya semangat.
Mas Rena datang jam berapa?
Ini baru 8.30, Din.
Rena baru masuk kelas.
Udah sabar lah ya.
Aku bosen deh, Mas.
Ya udah kalau bosan gak usah melotot ke saya.
Aku mau keluar dari sini.
Aku udah 3 hari aku di sini loh.
Ya tapi kan nggak bisa keluar dari sini, harus nunggu kata dokter.
Aku mau cari udara segar, ayo Mas, please. Mas.
Ya udah saya tanya suster dulu ya.
Ya, ada apa ya, Pak?
Saya mau tanya nih, istri saya tuh bosen di kamar.
Dia pingin keliling-keliling rumah sakit di taman rumah sakit. Boleh?
Boleh, Pak, biar Bu Andinnya refreshing.
Pakai kursi roda aja ya Pak, biar Bu Andinnya tidak capek.
Oke. Makasih ya, Sus.
Boleh kata suster.
Cuman harus pakai kursi roda supaya kamu gak capek.
Mas, aku pengen nanya deh.
Kalau umur aku udah 80 tahun, udah gak cantik, keriput, dan malah gak punya tenaga lagi buat jalan.
Kamu masih bisa dorong aku nggak pakai kursi roda? Kalau
Buat semua keluarga saya.
Mempertahankan cinta, lalu menua bersama.
Makasih ya, Mas. Aku cinta banget sama kamu.
Sih? Ya, gak enak kalau ada orang di sini.
Berasa dunia milik berdua.
Kan rumah sakit orang, bukan rumah sakit saya.
Ini juga bagus.
Latif, ini juga bagus kok.
Aduh ya ampun, gimana dong?
Bagus semua tulisannya.
Berarti nanti kalau Tante Jessy datang.
Semuanya dapat hadiah.
Perkenalkan, saya Jessica.
Miss Erina, saya sebelumnya meminta maaf.
Karena saya udah lancang masuk ke kelas Miss.
Karena tadi ada yang berantem Tony sama Darren.
Jadi aku harus melerai mereka.
Anterin Rena.
Iya, Miss, Tante Jessie ini baik banget.
Dia pernah bantuin obatin kaki aku yang luka.
Wah, makasih Auntie Jessie ya.
Dengan senang hati, Miss.
Oke anak-anak, tunggu kedatangan Tante Jessie selanjutnya ya.
Anak-anak, Miss antar Tante Jessie dulu ya keluar ya.
Bilang apa ke Tante Jessie?
Terima kasih, Tante Jessy. Semangat sekolah.
Kenceng.
Mbak Jessy.
Untung Bu Rosa ajak Mbak Jessica hari ini.
Makasih ya, Bu. Makasih ya, Mbak Jessica.
Saya sangat tertolong sekali loh hari ini.
Makanya saya percaya tadi.
Dia bisa mendamaikan anak-anak yang berantem.
Udah aman ya di dalam ya.
Sepertinya Mbak Jessie cocok loh jadi guru.

Coba saja apply di sini.
Kebetulan kami juga lagi cari guru baru.
Iya, Mbak Jess, saya setuju.
Itu cocok banget sama Mbak Jessi.
Soalnya Mbak Jessi cepat akrab sama anak-anak.
Iya, sekarang kamu cari kesibukan, Jess.
Makasih Tante, makasih Suster Am.
Baik kalau gitu saya masuk kelas dulu ya.
Bu Rosa, Mbak Jessi, Sus Mirna.
Loh.
iya mbak jessy
Silakan, Pak Jess. Iya, iya, Tante Sarah belum datang ya?
Iya, nggak apa, kita tunggu dulu aja.
Mumpung di sini ada lowongan ya kan.
Daripada kamu di rumah.
Kan saya bilang sama kamu cari kesibukan.
Nggak, Pak, mejanya?
Mata.
Suka banget.
Sayang, Papa berangkat kerja dulu ya.
Papa tinggal ya.
Ya mah, susunya di sini ya.
Apa? Ya.
Ya. Iya. Keisha sama oma opa dulu di rumah ya.
Soalnya aku mau ke lapas.
Soalnya hari ini Elsa ada lomba.
Yaudah aku berangkat sekarang ya, Ma. Ya.
Cengguh.
Dadah papa, dadah papa.
Mama aja. Ya, nggak usah pergi-pergi dulu.
I think ini ya bagus ya.
Kalau Jessica mencoba ini ya, Mirna ya.
Udah jemput Jessy ya.
Mau jemput Jessy.
jessy sudah ceritain juga sama saya
Oke, kalau gitu aku pamit ya, Tante.
Suster Mirna pamit.
Mbak Jessy.
kita langsung jalan ya
salam buat elsa ya
dadah mbak jessy
tante aku mau berbicara
tante aku mau berbicara
Oke, ya. Permisi.
Ya. Dadah.
Tante, dadah.
Jessy.
Kenapa?
Aku punya.
Orang di belakang itu.
Kok kayak ngikutin gue sama Andin ya?
Udaranya juga segar ya.
Mas, aku mau bikin mahkota bunga buat Rena boleh nggak?
Oh, mungkin cuma perasaan gue aja.
Boleh ya pakai bunga-bunga ini.
Mau bikin ini mahkota bunga buat Rena.
Ya udah Landin, kamu kan lagi sakit.
Udah nggak usah ngambil-ngambil bunga-bunga kayak gini lah ya.
Kan buat Rena, Mas.
Tapi saya ngambil ya, kamu diem di sini.
Kunci dulu biar nggak mundur.
Yang menurut kamu bagus aja ya, Mas.
Dia ini bagus warna ungu nih.
b bradley ramih gitu
kalian semua cari dia sana
serius tuh si watham
Anda anak buahnya Om Irfan kan?
Iya, saya anak buah Pak Irfan.
Dan saya dengar.
Kalianlah yang menyebabkan Pak Irfan meninggal dunia.
Gue denger kabar bos meninggal.
Dan gue juga dengar.
Kalau lu yang perkosa Mbak Jessi.
Itu semua akal-akalan Aldebaran.
Sudah cuci otak Jessica.
Gak usah bohong lo.
Dia juga yang sudah bunuh.
Dan dia jebloskan gue ke sini.
Gue gak mungkin berkhianat.
Lo tahu sendiri kan?
Lu sendiri juga ada waktu.
Dennis Setiano ngaku.
Kalau dia pelakunya.
Kenapa sekarang jadi gua?
Gue difitnah.
Anda bodoh percaya sama Iqbal.
Iqbal itu laki-laki pengecut.
Dan sekarang Anda juga mau ikut.
Ikutan membahayakan.
Keluarga saya ya? Hmm? Pa, Papa nggak apa-apa.
Kan? Gak apa-apa. Din? Ya Allah, kamu gak apa-apa? Enggak, saya gak apa-apa. Apa-apa.

Saya mau bawa ke pos security. Sini, ikut.
Kok bisa ada di sini? Papa.
Terus papa.

Infusannya habis ya, Pak. Iya, terima.
Alhamdulillah, cuma demam biasa. Aku jenguk Andin aja deh sambil nunggu dijemput mama.
Itu Andin sama Al. Mau ke mana mereka?
Harusnya papa jangan nekat kayak gitu dong, Pa. Karena aku takut papa kenapa-napa.
Papa juga gak mau kalau kamu kenapa-napa.
Eh, eh. Aduh, pusing lagi, Pak.
Udah kamu tenang ya. Kita masuk ke dalam ya.
Udah, tenang, tenang, tenang, tenang.
Kita muter sebentar ya.
Jadi bener, Iqbal yang perkosa Mbak Jessie.
Sudah berapa kali saya bilang?
Saya punya buktinya. Kalau Iqbal sudah mengakui semua perbuatannya.
Kalau Pak Irfan?
Om Irfan terkena balok kayu saat melindungi saya dan mama saya dalam kebakaran.
Setelah dia tahu kebenaran soal Iqbal.
Ada apa ini, Pak?
Orang ini dengan sengaja ingin mencelakai istri saya.
Bagaimana kejadiannya, Pak? Kok bisa?
Istri Anda mau dicelakai?
Dia ingin menusuk istri saya dengan pisau ini, Om.
Maafkan kelalaian kami dalam berjaga di sini ya, Pak.
Tolong telepon Polsek Praja 5, Pak.
Jangan sampai lepas, Pak.
Iqbal, dia udah nipu.
Gua.
Gak akan biarin.
Selamat.
gua gak akan biarin
Randy. Ya.
Gimana, Mas? Semuanya aman kan?
Fotografer kemarin kan kebanjiran, Mas Randy.
Jadi dia masih ngurusin kebanjirannya, Mas Andri?
Terus gimana dong?
Mas Randy tenang aja.
Saya sudah siapkan gantinya kok.
Kualitasnya juga bagus kok dari yang sebelumnya.
Oh gitu ya.
Ya udah gak apa-apa lah, Mas.
Yaudah, kita sih nggak apa-apa. Yang penting jadikan hari ini.
Makasih, Mas Randy.
Mas Randy, Mbak Catherine udah siap?
Tim makeup sudah siap?
ya mas rendy silahkan pak katwin
Makasih. Ya, makasih ya. Makasih. Ya.
Kita duduk sini aja yuk.
Supaya nanti kita ngeliat Elsanya enak.
Makasih ya Mama sama Jessy udah datang ke sini.
Kamu undang Nino juga kan?
Kan dia selalu sibuk.
Makanya aku ngajak dia.
Sudah mau mulai?
Aku siap-siap dulu ya.
Jess, doain aku ya. Good luck.
Semoga aku bisa menang.
Dan beliin baju buat Keisha.
Elsa sudah berubah.
Sekarang dia sudah tidak terobsesi lagi dengan Nino.
Dan dia tampak lebih ceria.
Dan juga gak ada beban sama sekali.
Yang ada di pikirannya sekarang cuma Keisha.

jangan kasih tau ya
Masalah tadi.
tapi aku sudah berjalan
Kamu kenapa pusing?
Kata papa pusing ya?
Tadi aku sampai ngeliat aja sampai burung.
Oh ya sebentar, sebentar.
Sus, boleh ke kamar VVIP 03?
Boleh sekalian minta bawa.
Alat tensi, minta ditensi ya sekalian ya.
Ya, terima kasih.
Sebentar ya, diperiksa suster dulu ya.
Saya tensi dulu ya. Iya, iya.
Tensinya tinggi lagi, Bu.
Kok bisa tinggi lagi sih tensinya?
Oh iya, sus, makasih ya.
Kenapa bisa tinggi lagi sih tensinya?
Banyakin istirahat ya.
Makanya ya nggak usah mikirin aneh-aneh deh.
Tensinya naik lagi, baru turun.
Dengerin kata.
Ya udah gini deh.
Saya telepon dibatalin ke sini ya.
Supaya kamu bisa istirahat ya.
Jangan dong, Mas.
Kamu harus butuh istirahat.
kamu harus istirahat
Kamu harus istirahat.
Kalau mereka ke sini nanti yang ada kamu gak istirahat.
Aku kangen sama Reina.
Udah.
Kamu juga tenang ya.
Karena aku ajak keluar kamar.
Jadi ada kejadian tadi.
Dan malah bikin tensi aku naik lagi.